Mereka mau cari masalah lagi sama Lia. Untung aja masalah kita berakhir ya. Li. Lia, Li. Li, gawat banget, Li. Tante, tadi tuh di jalan aku
Ketemu sama anak buahnya Om Fauzan. Dan kayaknya tuh mereka mau ke sini, kita harus pergi dari sini sekarang.
Ibu nggak tahu apa yang terjadi, Lia.
Mau bilang satu hal.
Ibu janji mulai sekarang.
Ibu akan bahagiain dia ya.
Walaupun ibu belum bisa tinggal sama-sama Amalia.
Ya. Gak apa-apa, Bu.
Ibu kangen kan sama Pak?
Bisa ketemu dengan saudari dia?
Dengan saya sendiri, ada apa ya?
Kami cuma mau memberitahukan.
Kalau korban yang Anda cari itu sudah kami temukan.
Hanya korban yang bernama Ranti itu sudah meninggal.
Maaf, Mas. Tadi saya dapat panggilan kalau
Alasan apa lagi buat kamu nyembunyiin ini semua?
Busuk kamu tahu nggak?
Nggak begini dong caranya.
Kamu harus dengerin aku jelasin dulu dong.
Apalagi yang harus dijelasin, Fauzan?
Saya udah tahu kamu tuh penjahat, penipu, tukang fitnah, tahu nggak?
Terserah kamu mau bilang apa soal aku, tapi.
Aku lakukan semua ini.
Karena aku sangat mencintai kamu, Ranti.
Bukan begitu cara mencintai orang.
Saya udah gak sanggup tinggal sama orang seperti kamu.
Saya udah jijik tau gak liat tingkah laku.
Kamu.
Dia cuma mencoba untuk melindungi aku.
Bukannya berterima kasih malah maki-maki kakek.
Tapi gimana caranya?
Kakekku tahu sih kalau Lia pengen ketemu sama kakek.
Banyak hal di dunia ini yang kamu gak ngerti, Lia.
Kenapa kamu harus menemui kakek?
Lia sadar sekarang kalau ibu yang tinggal di rumah Lia itu bukan ibu yang asli.
Akhirnya waktunya tiba juga kamu, mata kamu bisa melihat kebenaran.
kau bisa lihat kebenaran lia
kau bisa lihat kebenaran lia
kau bisa lihat kebenaran lia
kau bisa lihat kebenaran lia

Apa pun yang terjadi, hari ini kamu tidak boleh meninggalkan Jakarta.
Tapi kan Lia emang gak punya rencana apa-apa untuk pergi keluar kota.
Jangan lupa ingat pesan kakek yang tadi.

Bu, Ibu, kenapa Bu?
Maafin ibu ya, Lia ya. Selama ini ibu nggak percaya sama kamu.
Sekarang ibu udah tahu semuanya.
Iya, Bu, gak apa-apa kok.
Ayo, iya, iya. Ayo, udah.
Lia punya kejutan buat Papa.
Mulai hari ini kita tinggal sama-sama ya.
Dan ibu minta satu hal.
Biarin aja lah, Pa. Dia juga gak cinta sama Papa, ya kan? Iya, Papa tahu. Selama ini Papa udah kayak orang bodoh.
Papa gak mau kehilangan Tante Ranti.
Papa udah terlalu sayang sama dia.
Aku minta tolong kamu ngerti ya.
Gue mau lo sama anak buah lo langsung ke sini sekarang.
Istri gua kabur.
Jadi gue mau lu cari dia sampai dapet.
Itu kan orang-orangnya Pak Fauzan.
Jangan-jangan mereka mau cari masalah lagi sama Lia.
Untung aja masalah kita berakhir ya.
Tante, tadi tuh di jalan aku ketemu sama anak buahnya Om Fauzan.
Dan kayaknya tuh mereka mau ke sini.
Kita harus pergi dari sini sekarang.
Terus kita mesti gimana dong sekarang?
Kita harus cepat-cepat pergi dari sini.
Yaudah kalau gitu sekarang kita mesti keluar kota.
Aku ketemu sama kakek, kakek tuh bilang kita tuh nggak boleh pergi keluar Jakarta.
Li, udah deh.
Gak usah dengerin omongan Kakak Mulia.
Gak masuk akal tau gak?
Mendingan sekarang kita buru-buru keluar kota.
yuk yuk yuk
Mereka sudah pergi, Bos.
Eh, tunggu deh.
Kayaknya kita tuh lebih baik mencar, tau gak sih?
Nih, Tante Ranti sama Lia, mendingan kalian tuh lari ke arah sana.
Terus Mercy sama Om Yos sama Ayu, kalian langsung aja ke pangkalan angkot, ya.
Nanti biar aku coba cegat mereka, oke?
Fauzan, jangan harap saya mau balik ke rumah itu lagi.
Saya udah bilang saya nggak mau ketemu kamu lagi, Fauzan.
Kamu ini istriku, jadi kamu harus nurut semua perintahku.

Jangan.
gimana kalau mereka hasilentye di estudio dua puluh delapan